Mas Edo, maaf Mas, Mbak Indinya lagi keluar.
yaudah nggak apa apa saya tunggu di sini
Saya nggak tahu Mbak Indinya pulang jam berapa.
Iya, nggak apa-apa. Saya tunggu di sini aja.
Ya udah deh, kalau gitu saya tinggal ke belakang dulu ya, Mas ya.
Akhirnya, hari yang gue tunggu-tunggu datang juga.
Terima kasih Tuhan.
Kava, Papa datang.
Masuk ke ruangan Kava. Kok lo bisa di rumah sih? Emangnya kenapa? Rumah-rumah gue. Lo yang ngapain di sini? Indi nggak ada di situ. Ngapain lo masuk kamarnya Kava? Ya, emangnya kenapa kalau gue mau
Masuk kamar Kava? Hah? Gua nggak akan izinkan lo masuk. Van, lepasin. Lepasin gua, Van. Enggak. Lepasin gua. Lepasin gua. Kak Fadil, itu kayak suara Edo, Kak. Iya, Mila. Itu suara Edo dan
Taufan. Ya Allah, Edo ngapain lagi sih ke sini?
Kava, ya. Iya, tapi Kak Fadil hati-hati. Iya, Mila. Taufan, lepasin gua, Taufan. Lepasin. Lepasin gua, ah. Edo. Iya. Mau ngapain lagi lo ke sini?
Kok lu berdua bisa di rumah sih?
Kata ini lu lagi jemput Tante Ambar.
Terus membiarkan Kava sendirian di rumah.
Jadi lo bisa mengambil dia dan membawa dia pergi.
Lu pikir kita semua bego apa?
Gue gak akan ganggu dia.
Gue cuma mau ketemu sama dia.
bener kan kata gue
Lo tunangan sama Indi supaya lo bisa deket sama Kava.
Dari kemarin lo menyangkalnya.
Tapi sekarang, baru hari pertama setelah tunangan lo.
Udah kebongkar kedoknya.
Kenapa lu diam aja?
Bener kan kata gue?
Lo tunangan sama Indi.
Cuma untuk mendapatkan Kava, kan?
Gue emang tunangan sama ini biar gue bisa deket sama Kava.
Tapi apa itu salah?
Coba lo pikir berdua deh.
Gue mau tunangan sama cewek yang gue gak cinta biar gue bisa deket sama Kava.
Dan mestinya lu berdua bisa lihat dong, kalau gue emang sayang banget sama Kava.
Kenapa semua orang di rumah ini berusaha ngejauhin gue dari Kava?
Dan lo orang yang berpotensi besar mencelakakan Kava.
Tapi apa pernah gue celakain Kava?
Pernah gue celakin dia.
Gak pernah, Van.
Dan gue gak mungkin celakain dia.
Udah cukup, Dok.
Lo nggak usah belaga baik dong.
Kemarin lo hampir menculik Kava.
Lo mau bawa Kava pergi kan?
Kalau gue lakuin itu, gue akan nyakitin dia.
Dan gue gak nyakitin dia.
Tapi apa yang gue dapat?
Kalian berdua tuh sama sekali nggak adil.
Dan gue diperlakukan seperti penjahat.
Seperti seorang buronan.
Seakan gue gak menyakiti Kava.
Dan gue gak akan nyakitin Kava.
Dan sekarang gue tanya sama kalian berdua.
Yang jahat itu siapa?
Siapa yang jahat?
Cukup, cukup, Do.
Lo mau ketemu sama Kava?
Ya udah kalau gitu gue sekarang mau masuk.
Lu pikir Fadil membiarkan lu ketemu sama Kava cuma-cuma?
Semua itu ada syaratnya.
Syarat apaan sih?
Deal, sebutin syaratnya.
Lo gak akan bisa ketemu sama Kava.
Gue akan panggil polisi untuk menangkapmu.
Dengan tuduhan menyelinap masuk rumah orang tanpa izin.
Syaratnya, lo nggak boleh nyakitin Kava dan Kamila lagi.
Dan sekarang gue mau masuk.
Apalagi sih ada syarat kedua.
Oh, yang kedua.
Lu nggak boleh mencampakkan ini begitu aja.
Lu tunangan sama dia bukan untuk nyakitin dia, kan?
Itu bisa gue lakuin juga.
Apalagi sih ada yang ketiga?
Ini yang terakhir.
Yuda, apa yang terakhir?
Lo nggak boleh nyebut-nyebutin tentang tes DNA itu.
Lo nggak boleh meminta apa pun dari Kava untuk tes DNA.
Lo nggak boleh melakukan tes DNA.
Itu syarat yang ketiga.
Mau lo berdua tuh apaan sih?
Masih aja ngalangin niat gue untuk membuktikan kalau Kava itu anak gue.
Terserah lo mau bilang apa.
Kalau lo nggak bisa penuhi ketiga syarat itu,
Lo nggak boleh ketemu sama Kava.
Lu berdua tuh bikin gue dalam posisi yang sangat sulit, tau nggak?
Menurut gue lo nggak dalam posisi yang sangat sulit tuh.
Lo pasti bisa melakukan ketiga syarat itu.
Tapi nggak mau yang terakhir.
Gue masih mau tetap tes DNA.
Nggak akan ada hasilnya.
Dan lo gak akan pernah menang, Do.
Karena secara hukum lo kalah.
Kalau sampai hasil tes DNA itu menunjukkan kalau Kava anak lo.
Dia nggak akan pernah percaya.
Dan kalaupun Kamila diusir dari rumah ini,
Gue juga akan keluar dari rumah ini.
Gue akan temenin Kava dan Kamila.
Lo tetap nggak akan bisa mendapatkan Kava.
Kalau lo mau ketemu sama Kava,
Lo harus menjalankan ketiga syarat itu.
Kita pernah bersaing untuk mendapatkan Kamila.
Tapi sekarang kita bersaing untuk mendapatkan Kava.
Satu aja janji itu lo langgar.
Lo gak akan pernah bisa ketemu Kava lagi.
Edo mau ketemu sama Kava.
Aku udah mengizinkannya.
Tapi 5 menit, Dok.
Akhirnya aku bisa ketemu kamu lagi.
Kamu tahu nggak?
Aku tuh habis berjuang mati-matian.
Untuk bisa ketemu sama kamu.
Dan kamu tahu kenapa?
Dan kamu sayang sama aku juga kan?
Nanti kalau kamu udah besar,
Kita nggak main perang-perangan.
Kamu dan aku akan jadi pahlawannya.
Dan kita akan habisin semua penjahatnya.
Kamu dan aku akan jadi pemenang.
Oke, malaikat kecil aku.
kau mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
Aku.
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
Aku.
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
aku mau kemana
Aku
Aku
Fendi.
Tunggu sebentar.
Aku mau bicara.
Sama kamu.
Di rumah sakit.
Kit, kita ada.
Adalah dokter dan pasien.
Di luar itu saya
Tidak punya hubungan.
aku mau kemana
Jadi.
Saya tidak mempunyai.
Dan berbicara sama kamu.
Fendi.
Kapan kamu mau bersikap sinis seperti ini pada aku?
Di surga sana, Farah pasti akan merasa sedih.
Kalau melihat aku dan kamu saling bertikai seperti ini.
Farah itu selalu sedih, Riz.
Dia selalu sedih.
Apalagi sejak kamu meninggalkan dia begitu saja.
Saya tidak mau ribut sama kamu di sini.
Fendi, tunggu dulu.
Saya mau tanya sekali lagi.
Kamu masih mencintai dia.
Setelah 20 tahun.
Apa kamu masih mencintai dia?
Saya tidak perlu menjawab pertanyaan itu.
karena saya selalu mencintai dia
Selalu menjawabnya dengan perbuatan saya pada Farah.
Saya itu bukan kamu, Riz.
Tapi setelah itu kamu tinggalkan Farah begitu saja.
saya tidak mau ribut sama dia
Kamu tahu.
Apa yang dialami oleh Farah itu jauh lebih tragis.
Dibandingkan apa yang kamu alami sekarang.
Kalau kamu bilang.
Bahwa apa yang kamu alami itu.
Merupakan hukuman buat kamu.
Itu belum menjadi suatu hukuman yang setimpal.
saya tidak tahu apa yang kamu katakan

saya tidak tahu apa yang kamu katakan
Besok datang lagi, Dil. Asal lo bisa pegang janji.
Dan asal lu juga bisa.
Pegang janji lo.
Kita bersaing secara sehat.
Kok Kak Fadil malah izinin Edo sih, Kak?
Karena aku nggak mau menjilat ludah aku sendiri.